Memperingati hari ulang tahun ke-494 Kota Jakarta, Gubernur Anies Rashid Baswedan menyampaikan
Pentingnya kolaborasi setiap elemen masyarakat untuk membangkitkan Jakarta di tengah pandemi.
COVID-19. Dan Gubernur DKI Jakarta pun menyampaikan hal ini usai memimpin upacara peringatan Hari Berkumpul begitu banyak di
Ulang tahun Kota Jakarta yang di mana tahun ini berusia 494 tahun. Di halaman Balai Kota DKI.
Jakarta pada Selasa pagi. Peringatan Hari Ulang Tahun Kota Jakarta kali ini mengambil tema Jakarta.
Bangkit. Dan Anies pun mengingatkan karakter tangguh warga Jakarta yang telah tertanam ratusan tahun.
Untuk kembali ditunjukkan dalam situasi pandemi ini. Saya ingin menyampaikan ucapan selamat ulang.
Tahun kepada seluruh warga kota ini. Sudah hampir 500 tahun perjalanan kota Jakarta.
Tadi sampaikan bahwa salah satu karakter penting dari warga Jakarta adalah
Karakter tangguh, karakter ulet, karakter tidak menyerah.